Aku harus bangkit.
Aku nggak boleh diam dan terpuruk seperti ini.
Dengan aku bekerja, aku bisa menyembuhkan diri aku.
Dan melupakan masalah Haris dan Riri.
Riri. Boleh aku masuk? Kamu ngapain ke sini? Aku mau jemput kamu.
Ulang. Gua tuh begini belain lo, Ri. Lagian lu hamil kenapa lu gak bilang sih?
Harusnya dia tuh nikahnya sama lu, bukan sama Tanti.
Mas Arman, maafin aku ya.
Harusnya aku cerita sama Mas Arman.
Jangan diladenin.
Please, nanti makin panjang urusannya.
Mas mendingan pulang.
riz ya udah udah

ilham nolong kesana ke satunya
sedih juga mas darwati

Ya ampun, Mas.
Ini apa yang terjadi sih?
Kamu bukannya ke warung?
Iya, tadinya mau beli lotion di warung.
Terus tiba-tiba ada yang ribut di taman.
Andi nggak boleh tahu kalau Mas Arman yang lakuin ini.
Urusannya bisa panjang.
Tadi gara-garanya ada maling.
Pengen masuk komplek.
Terus gue pengen nangkap maling itu ternyata.
Malah berantem kayak gini.
Ya ampun, Mas.
Lu kenapa gak panggil satpam aja sih?
Lu boleh sih.
Tapi kalau maling itu bawa senjata tajam.
Terus lu ditikam gimana?
Kasian kan Tanti, Mas.
Baru juga menikah.
Beneran gak apa-apa.
Sekarang mending kamu obatin Mas Haris ya.
Riz, bentar ya.
Lo gak apa-apa beneran?
Lu beneran gak apa-apa?
Bener, gak apa-apa.
biar aku aja
Kayak waktu lu nolong Riri.
Pas gue di Amerika.
Di balik lu yang emosian.
Lo orangnya baik.
Lo salah, Di.
Gue justru yang mengkhianati lo.
Saat lo titipin Riri ke gue.
Gak usah di.
Gak apa-apa, gue langsung istirahat aja.
Gue bener-bener gak sanggup.
Kalau harus terus-terusan hidup kayak gini.
Melihat kemesraan Riri dan Andi setiap hari.
Gue juga gak akan kuat.
Kalau harus berpura-pura di hadapan Andi. Andi.
Berantem sama Andi.
Kalau kamu sampai nggak sopan atau nggak patuh sama Andi.
Walaupun dia itu sakit-sakitan.
Tapi dia tetap suami kamu yang harus kamu hormatin.
Tanti hari ini nggak mau pulang ke rumah sini.
Dan itu gara-gara kamu.
Jadi pokoknya saya nggak mau tahu.
Besok pagi-pagi kamu ke rumah dia.
Dan kamu bujuk dia untuk pulang.
Kenapa mama selalu saja nyalahin aku?
Ngapain kamu diam aja?
Keberatan? Disuruh jemput Tanti?
Besok aku jemput Tanti ya.
Mudah-mudahan suatu saat nanti Mama bisa nerima aku sebagai menantunya.
Urusan kita masih panjang, Riz.
Gue bakal kasih tahu masalah ini ke Andi.
Biar hancur sekalian keluarga lo.
Tapi kalau gue kasih tahu nanti Riri malah marah sama gue.
Mau kehilangan adik gue.
Kalau sampai Andi meninggal.
Riri bakal marah banget sama gue.
Mendingan gue manfaatin aja masalah ini buat neken Haris sampai dia nyerahin Tanti.
Aku harus bangkit.
Aku nggak boleh diam dan terpuruk seperti ini.
Dengan aku bekerja, aku bisa menyembuhkan diri aku.
Dan melupakan masalah Haris dan Riri.
Boleh aku masuk?
Kamu ngapain ke sini?
Aku mau jemput kamu pulang.